Tapi hari ini Kang Idam nggak bisa, ada urusan penting katanya. Besok saya coba lagi. Soal rencana mau ngasih tekanan dengan ninja-ninja itu gimana? Gak berhasil? Itu kan cuma buat nakut-nakuti aja. Intinya, saya tetap harus ketemu Kang Idam.
Dindingnya sudah ada yang terbelah di beberapa bagian.
Kayu kayunya sudah banyak yang lapuk.
Gentengnya beberapa sudah pecah.
Mudah-mudahan cepet beres.
Si Amin sekarang di Jakarta.
Imas masih ikut Teteh?
Masih ikut ngurus rumah.
Tadi Kinasi ngajak Imas buat ziarah ke makamnya Mami sama Papi.
Tapi pasti gak mau.
Soalnya kan anaknya masih kecil.
Jadi kalau berkendara yang cukup jauh suka rewel.
Teteh habis ziarah dari makam mami sama papi.
Kang, saya permisi dulu.
Kang Bakti mau nginep atau.
Kalau tidak terburu buru.
Kang Bakti kan dokter.
Di sini ada warga yang sakit.
Orangnya sudah tua.
Tolong bantu diperiksa.
Ya mau main aja atuh.
Lamaran kerja kamu gimana?
Gak jadi ngelamar.
Bukan gak jadi ngelamar, gak jadi kerja di sana.
Dimintain uang disuruh nyogok.
Bukannya udah biasa kayak gitu.
Bapak nggak mau kalau masuk kerja harus nyogok.
Gak ada uangnya.
Uangnya gak ada.
Kedua, kata Bapak, kalau masuk kerja pakai cara nyogok, nanti gajinya haram.
Posuma harus dibawa ke rumah sakit.
Sudah terlalu lemah, Bu.
Saya juga maunya gitu.
Tapi uangnya nggak ada.
Tapi yang penting kita bawa dulu aja.
Saya mah gimana baiknya aja.
Sekarang rencana kamu apa?
Nyari kerja di tempat lain.
Kamu sendiri gimana? Jadi kuliah?
Bapak jadi jual tanahnya atau enggak.
Yang tanahnya mau dibeli orang Jakarta buat tempat wisata belum kompak.
Ada yang gak

bapak mau jual tanahnya
Termasuk bapak.
bapak mau jual tanahnya
bapak mau jual tanahnya
Ini saya lusa udah harus balik ke Jakarta, Kang Atep.
Kalau Kang Atep memang nggak sanggup untuk ngurusin tanah.
Gak usah dipaksa.
Saya cari orang lain.
Atau saya turun langsung sendiri.
Saya minta bantuan lurah, RT, RW untuk jadi mediator.
Saya tadi sudah telepon Kang Idam.
Mau ketemu biar masalahnya beres.
Tapi hari ini Kang Idam nggak bisa.
Ada urusan penting katanya.
Soal rencana mau ngasih tekanan dengan ninja-ninja itu gimana?
Itu kan cuma buat nakut-nakuti aja.
Intinya saya tetap harus ketemu Kang Idam.
Kayaknya mending digendong aja.
Abah semua mau dibawa ke mana?
Bonceng pakai motor kamu.
Kiara, Kyo, kalian di belakang ya.
Mus, Abah Somad dan Cek Iyo di tengah ya.
kamus abah soma dan ceyo tengah ya
Bikinnya dua tuh.
Bikin aja sendiri.
Biar takaran kopi sama gulanya pas.
Ini air panasnya.
Gorengan dulu aja ah.
Tuh, si Aa datang.
Aku pulang aja ya.
Gak usah. Enggak ah, aku pulang aja.
Ada tuh di piring.
Yang tadi datang ketemu Kang Mus.
Siapa? Gak tahu.
Kayaknya mah orang kota.
Tahu dari mana kalau mereka orang kota?
Orang kota yang seperti kita juga banyak.
Seperti yang tadi datang ketemu Kang Mus.
Di sini nggak ada.
Kang Mus sama yang tadi ketemu Kang Mus.
Katanya mau ke rumah sakit.
Rumah sakit mana?
Waktu saya kebetulan lewat.
Langsung disuruh bonceng Abah Soma.
Bertiga sama Kang Mus sampai jalan.
Terus dibawa pakai mobil tamunya Kang Mus.
Tamunya Kang Mus siapa?
Tadi datangnya ke masjid.
Saya ngomongnya belum beres.
Kamu malah jadi ngobrol sama tamunya.
Terus waktu saya tadi lewat rumah Abah Soma.
Kamu sama tamunya ada di sana.
Sekalian buat saya.
Teleponnya nggak bisa dihubungin.
Kalau air teh masih banyak.
Masa kopi diseduh pakai air teh?
Bukan kopi diseduh air teh.
Kamu minum air teh aja.
Saya mau pamit aja.
Ada yang kerja.
Pak Rahmat ke sini mau ikut kerja atau ikut ngopi?
Saya sudah dari pagi.
Ini istirahat dulu.
Pak Rahmat, kalau mau ngopi dulu.
Tapi air panasnya nggak ada.
Sama aja bohong.